Ledakan bom yang terjadi di Polrestabes Medan pada pukul 8.45 pagi tadi ikut memberikan dampak terhadap rupiah.
Pasca ledakan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pun anjlok ke posisi 14.083 rupiah.
Padahal pada penutupan perdagangan kemarin, rupiah berada di angka Rp14.055.
Bahkan sempat menyentuh angka Rp14.045.
Saat dibuka tadi pagi pukul 8 pagi, posisi rupiah masih berada di angka penutupan kemarin, yakni 14.055 rupiah.
Namun angka tersebut langsung anjlok pasca ledakan bom.